Kita ke Jakarta, sejumlah pedagang di Pasar Tanah Abang Jakarta Pusat memilih untuk tetap berjualan.
Di tengah masa pembatasan sosial berskala besar periode 2 di DKI Jakarta.
Kondisi ekonomi membuat para pedagang tersebut tak punya pilihan lain selain berjualan.
Meski para pedagang di kawasan Pasar Tanah Abang ini mengetahui bahwa mereka telah melanggar aturan PSBB.
Para pedagang menyebutkan mereka tak memiliki pilihan lain selain berjualan.
Karena kondisi ekonomi yang semakin tak menentu akibat masa pandemi COVID-19.
Dengan kondisi dagangan yang tak bersekat antara satu dagangan dengan yang lainnya.
Para pedagang tetap melakukan aktivitas walaupun sepi pengunjung.
Penertiban oleh Satuan Polisi Pamong Praja pun kerap dilakukan setiap harinya.
Namun para pedagang tetap kembali berjualan.